Itu tau helm, Mak.

Adu mulut antar petugas dan sebuah keluarga.
Mewarnai proses evakuasi seorang pasien COVID-19 di Polewali Mandar, Sulawesi Barat pada Selasa malam. Masyarakat di sini terutama keluarga.
Pihak keluarga menolak menyerahkan pasien karena ngotot ingin merawat pasien di rumah.
Bukan tanpa alasan, keluarga menganggap perawatan di rumah menjadi pilihan tepat.
Lantaran pasien tidak menunjukkan gejala COVID-19.
Petugas kepolisian juga turun tangan untuk bermusyawarah dengan pihak keluarga.
Pasien akhirnya dapat dievakuasi setelah polisi mengancam akan memberi sanksi karena menghalangi petugas.
Sebelumnya pemerintah desa dan petugas kesehatan setempat telah menyiapkan rumah khusus.
Untuk mengkarantina pasien atas permintaannya sendiri.
Namun belakangan keluarga pasien menolak dan memaksa mengisolasi pasien di rumah bersama keluarganya yang lain.
Menurut Kepala Dinas Kabupaten.
Polman Andi Suaib Nawawi mengatakan pasien telah dua kali melakukan rapid test dan menunjukkan hasil positif.
Pasien berstatus orang dalam pantauan sejak 12 hari terakhir sepulang merantau dari Malaysia. Abdi Febriadi, Polewali Mandar, Sulawesi Barat.